Kalau begitu, segera kita ke sana.
Raden, sepertinya mereka masing-masing memegang setengah kitab.
Kalau kita bisa merebut kitab itu.
Artinya, selesailah sudah tugas kita dari Gusti Prabu.
Benar, Syekh Guru.
Kita harus merebutnya kembali.
Dan ini kesempatan kita, Syekh Guru.
Kembalikan kitab Brajamusti itu, Kisanak.
Kitab itu adalah milik kerajaan Pajajaran.
Kalau tidak, terpaksa kami merebutnya.
Kalian pikir aku takut?

Beruntung kita. Mereka sedang memperebutkan.
Kitab Brajamusti yang sedang.

Bagus.

Ayo.
kalau begitu apa lagi
Bisa mengalahkan mereka dengan mudah.
Kita bisa ambil kesempatan.
Mudah-mudahan salah satu dari mereka.
Ada yang terluka dalam.
Atau bahkan mati.
Sehingga kita tidak mengotori tangan kita ini.
Ini kitabnya, Raden.
Tidak semudah itu kalian pergi dari sini.
Serahkan kitab Brajamusti itu padaku.
Kitab ini adalah milik Istana Pajajaran.
Dan kalian tidak berhak memiliki kitab ini.
Jangan banyak bicara.
Kitab itu adalah milikku.
Aku akan menang.
ada yang terhadap mteleponu yang membuat tempat ini lebih berat
Aku

Bagaimana ini, Raden?
Sawah kita habis dimakan hama tikus.
Sisanya tinggal sedikit, Raden.
Tidak akan cukup buat kami.
Satu karung pun tidak akan penuh.
Tidak, Paman.
Kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum.
Sesungguhnya orang bersyukur atas nikmatku, maka.
Jika ada orang yang kufur.
Bersyukurlah, Paman.
Aku
lihatlah pak man